Berawal dari adanya pemberitaan tentang stok oksigen yang minim karena banyaknya pasien terkonfirmasi COVID-19.
Dua pelajar yang juga kakak adik, Adinda Larasati Pratikna dan Arindra Prameswari Pratikna,
Warga Jalan Gajah Mada, Kecamatan Pacitan, Jawa Timur.
Menyumbangkan seluruh uang tabungan mereka kepada sukarelawan COVID-19 di Pacitan, Senin pagi.
Awalnya uang tabungan yang baru terkumpul Rp1.009.000 ini.
Hendak dibelikan laptop untuk keperluan sekolah.
Namun karena prihatin atas kondisi pandemi yang melanda Kabupaten Pacitan,
Putri Pandu dan Kharisma Ayu ini memilih menunda membeli laptop dan menyumbangkan seluruh uang yang terkumpul.
Mereka berharap uang yang disumbangkan bermanfaat meski nilainya tidak seberapa.
Awalnya menabung untuk membeli laptop, tapi karena kondisi pandemi ini dan Pacitan sedang kekurangan oksigen.
Saya ikhlaskan tabungan itu untuk saya donasikan.

Tadi ada dua anak yang mendonasikan tabungannya dengan 5 ribuan dan puluhan ribuan.
Mereka sangat luar biasa sekali mendonasikan uang tabungannya demi kepentingan sosial.
Mempercepat pengambilan dan pengiriman oksigen dari berbagai rumah sakit di Kota Mojokerto, Jawa Timur.
Truk patroli petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Digunakan untuk mengangkut oksigen.
Hampir setiap hari truk tersebut digunakan untuk mengambil oksigen yang habis.
Guna dikirim ke Surabaya.
Rata-rata 50 hingga 80 tabung oksigen diisi dan dikirim ke berbagai rumah sakit baik negeri maupun swasta.
Keberadaan mobil ini sangat dibutuhkan rumah sakit karena meningkatnya penggunaan oksigen untuk pasien COVID-19.
Untuk penggunaan itu intinya kita membantu rumah sakit yang ada di Kota Mojokerto.
Baik swasta maupun rumah sakit daerah untuk mengisi oksigen secara gratis di PT Ispatindo.
Sejak 2 minggu terakhir, kebutuhan oksigen tabung di berbagai rumah sakit di Kota Mojokerto meningkat tajam.
Seiring dengan bertambahnya warga yang terpapar COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.